Wakil Presiden ke-7 Republik Indonesia, Bapak Tri Sutrisno.
Cukup beralasan kenapa mereka merawat wajah.
Tapi dia selamat nggak tuh kalau misalnya?
Karena memasukkan alat ke dalam hidung dan juga tenggorokan.
Selamat datang Pendeta, apa kabar ini?
Dan wajah saya ke bawah ini adalah air semua.
Baik, Pak Bambang, kalau kita mengutip tadi sebelumnya di paket liputan.
Pak, berarti memang optimistis ya Pak untuk terkait impor kedelai ini untuk menstabilkan harga.
Selamat siang, Bapak Patriot.
Online ya, kalau online sama langsung itu sama aja sih.
Jangan karena kasihan, lalu egonya sebenarnya cuma gue pengen doang nih bawa pulang, lalu dipelihara.
Dengan torsi 340.
Berada di animal shelter atau tempat penampungan hewan milik Jan.
Yang mengakibatkan performa Medan Zoo sebagai kebun binatang terus menurun.
Nah, jadi kalau ditanya apa sih yang membuat tas-tas ini bisa meningkat harganya?
Ya, penyebabnya. Nah, oleh karena
Sebenarnya itu bukan kali pertama kita ke sana.
Dan satu-satunya pabrik tahu yang masih mempertahankan metode memasak tahu dengan cara tradisional.
lalu solusi yang harus segera dilakukan oleh pemerintah seperti apa
Jangan sekali-kali berlaku dingin.
Dan yang paling membuat saya geleng-geleng kepala.
Sampai satu kali, singkat cerita.
Kemarin sih 50, hari ini juga 50.
Memakai seragam sekolah pada pukul 10.30 malam.
Kota Allah yang termulia.
Supaya kita bisa melihatkan.
Itu kita dengar juga dari publik dan juga dari pengunjung, juga dari teman-teman pemerhati satwa yang lainnya.
Lupa saya tahun berapa ya, udah belasan tahun aja makan sini.
Baik, Novanaya Antaka, terima kasih atas laporan Anda. Selamat kembali bertugas.
Seraya mohon ampun akan dosa dan kesalahan kami.
Atau misalnya puppy mills, ya, breeder-breeder yang tidak mengikuti kaidah kesejahteraan hewan.